Video seorang ibu rumah tangga yang tengah memarahi petugas toilet SPBU viral di media sosial.
Usai diunggah akun Instagram Indorobei Rabu kemarin, video ini sudah ditonton hampir 200 ribu warganet.
Terlihat seorang ibu memarahi petugas penjaga toilet yang ia tuduh melecehkan dirinya.
Kemarahannya semakin menjadi karena pelaku mengaku tidak sengaja menyentuh bagian tubuh korban. Saya punya suami, Pak.
Usai ditelusuri, kejadian ini terjadi di SPBU kawasan Cisaga, Ciamis, Jawa Barat pada Selasa 27 Oktober. Saya laporin Bapak ya. Saya viralin ini sama Bapak.
Bahkan tindakan pelaku sempat terekam kamera CCTV.
Tampak sejumlah perempuan berjalan menuju toilet sambil menggendong anak.
Pelaku yang tengah tidur terlentang terlihat menyentuh pantat pelaku.
Pihak SPBU Cisaga berdalih pelaku tidak sengaja menyentuh bagian pantat korban.
Meski demikian, pelaku kini telah dipecat dari pekerjaannya.
Kemarin udah minta maaf, pihak pengusahanya udah ini, udah apa, udah minta maaf.
Juga, jadi saya udah selesai lah.
Udah ada gerak keperusahaan lagi istilahnya. Okay.
Jadi berarti sudah menempuh jalur silaturahmi ya?
Ya, nggak belum selesai.
Bahkan kemarin si pihak pengusaha katanya udah mau kalau bisa si videonya itu dihapus ya.
Sementara itu pihak kepolisian sektor Cisaga langsung melakukan penyelidikan.
Petugas mengumpulkan barang bukti video CCTV hingga unggahan korban.
Namun proses hukum belum ditempuh.
Karena belum ada laporan dari korban.
Kami belum menerima laporan.
Walaupun kami belum menerima laporan, kewajiban kami sebagai anggota Polri.
Apalagi sudah ada di media, wajib kami mengumpulkan bahan bukti.
Saya memerintahkan Kanit Intel dan Intel untuk membuat laporan polisi.
Mengumpulkan bahan-bahan keterangan.
Pihak SPBU mengaku sudah menempuh islah untuk menyelesaikan dugaan asusila ini.